Ustazah Abel, mumpung bayinya udah bangun, boleh nggak kalau saya Ustadz Musa yang mulia dasantun?
Ngegendong Ustazah Abel. Maksud saya kayaknya nih di bagian dada saya atau bawah dada dikit gitu ya.
Kayaknya anget deh. Sabar, sabar, sabar, sabar. Sadar.
Gimana keadaan neneknya Sobri, Pak De?
Nggak tahu, Pak Ustadz. Yang saya tahu tadi pingsan. Kayaknya sih kecapean habis latihan PBB kali.
Sobri, kamu yang tenang ya. Nenek kamu ini pingsan karena kecapean.
Biarin nenek kamu istirahat ya.
Tapi Ustadz kapan sadarnya? Udah.
Saya mau ngambil air putih dulu buat nenek.
Saya juga mau ngambil kopi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz, Gimana keadaannya? Iya.
Alhamdulillah, ini cuma pingsan karena kecapean aja, Ustadz.
Panggilkan Ustazah Bella dan Positi ya, biar menemani nenek di sini.
ustadz yuk assalamualaikum
Untungnya ada Ustazah Bella.
Si Udin ada yang jagain, jadi cuci piring.
Eh, ngapa sih? Eh, ngapain?
Kaluan ya taruh kayak dispenser juga KS satu.
Dia kan pengen minum, akhirnya saya udah bolak-balik jadi ikutan aus juga.
Eh, Pak Satpam aus.
Tenang, biar tenang. Tuh.
Ya udah minum.
Tenangan kan? Tuh, tenang.
Ya saya kata juga apa, emang tenang.
Ya. Kan udah dikasih.
Pak Ustadz, kok nenek saya di ngajiin?
Emangnya nenek saya udah meninggal?
Kalau kita mendengarkan ayat suci.
Al Quran itu banyak manfaatnya, Sobri.
Dan bagus untuk orang hidup.
Iya, betul apa kata Ustadz Ridwan.
Pernah bersabda, kata Nabi, "Man istama'a min ayatillah."
Siapa yang mendengarkan.
Karena baca Quran itu.
Baik untuk yang hidup, yang wafat.
Bahkan anak yang masih bayi.
Ketika ada di kandungan pun.
Kita dianjurkan untuk banyak-banyak membacakan Al-Quran.
Untuk dia supaya apa?
Supaya jadi anak yang cerdas, yang soleh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ya Allah. Obi cucu nenek. Sobri khawatir.
Banget deh. Stop pikiran ini.
Nenek gak apa-apa kok. Nenek cuman kecapean dari.

Makan. Nenek.
Dede jangan.
Ngurusin Sobri doang. Sobri terus diurusin. Padahal nenek belum diurusin.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ini air putihnya buat minum si nenek.
Oh iya, makasih Pak Satpam. Ini sini. Saya aja Ustadz, saya kasih ke nenek. Bangun nih.
Pak Satpam, saya minta tolong juga, tolong ambilin makanan buat si nenek ya.
Tunggu, Pak Satpam. Biar saya aja ngambil. Sekarang giliran saya ngambil. Nenek tunggu sini ya, Nek.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sobri main-main ke dapur lagi mau ngapain ini?
Sobri boleh nggak minta tolong sama Positi? Sobri pengen minta bikinin bubur.
Buat nenek Sobri tibang bikinin bubur siap Positi mah. Tapi muka Sobri itu.
Ngapa ditekuk begitu? Udah kayak sendal bakyak. Eh, sendal bakyak.
Wah, ini suara kodok lagi berbincang-bincang. Lapar ini mah. Iya sih Positi.
Tenang ya, Mpok ada sesuatu buat Sobri.
Atuh Positi. Ar-Rahman 'allamal Qur'an.
marhum salah lagi lagian ustadz juga nggak mau deket deket tapi kan jauh ketiup angin jadi deket
Gak boleh deket-deket. Udah marhum. Mahrum. Ngomong salah.

kamu juga gak boleh deket kan kalau gitu
Tapi Pak Ustadz, Pak Ustadz kan udah gede.
Saya masih kecil.
Kamu orang mau botol obat segini.
Orang lah dikira semut.
Ustadz Musa itu cuma terkesima.
Karena tadi dibacain sholawat sama Ustazah Abel.
Saya bacain sholawat dan ayat suci Quran untuk Ade Udin.
Bukan untuk Ustadz Musa.
Tapi bagus tuh, memang bayi itu harus sering sering dibacakan sholawat ya.
Karena memang jauh sebelum ilmu sains menyarankan.
Bayi untuk mendengarkan musik klasik.
Islam sudah terlebih dahulu menyarankan.
Agar bayi mendengarkan lantunan ayat-ayat Allah.
Pantas aja kalau bayi baru lahir.
Itu harus di.
Dengerin azan di telinga kanannya.
Betul itu Lukman.
Itu adalah hal yang pertama didengarkan oleh bayi.
Supaya bayi itu langsung mendengar asma Allah.
Dan yang paling penting supaya tidak diganggu oleh bangsa jin.
Nah, kalau kamu nih.
Melihat sikap kamu yang sekarang nih.
Melihat kamu kalau mikir lama gitu.
Nggak dengerin azan deh.
Saya dengerin apa, Bos?
Pak Ustadz tahu aja.
Kan bener kan?
Mumpung bayinya udah bangun.
Boleh nggak kalau saya Ustadz Musa yang mulia dasantun?
Boleh ya? Boleh.
Kenapa, Pak Ustadz?
Dada saya atau bawah dada dikit gitu ya.
Kayaknya anget deh.
Ya.

Nek, nenek.
Cepet sehat nenek. Bismillah.
Jadi anak kebanggaan mama.
Cucu kebanggaan kakek dan nenek.
Nanti nenek kasih tahu mama dan papa kamu.
Kalau kamu di Kunanta jadi anak yang baik dan pintar.
Kamu harus nurut sama Pak Ustadz.
Guru-guru kamu di sini ya.
Orang si Sobri mah paling bader.
Paling badung, jahil.
Begitu kabur mau disunat.
Jadi kamu selama ini di pesantren bandar?
Enggak, Nek. Nenek jangan dengerin Pak Satpam.
Jangan dengerin Pasrikiti.
Dia suka acting.
Obi, jangan jadi anak bandel ya.
Obi kan cucu kesayangan nenek.
Kalau jadi cucu nenek.
Boleh bandel.
Mending sekarang makan lagi ya.
Gendong Dede Udin dapat hadiah.
Tinggal kita berduaan sekarang.
Ustazah Bella tadi disuruh ke UKS, nggak tahu.
Aduh, gimana dong?
Duh, bayi Idin gak ada yang jagain.
Positi lagi kerja di dapur.
Oh, udah gini aja.
Biar Ustazah Abel jagain Dede Udin aja.
saya mau jelasin sama anak lo ya
Apaan sih? Ustaz Musa, kok kayak ada bau pesing ya?
bau pesing nyumpul ya
Ya.
Ustadz ileran ya?
Maksud
Bukan.
bau pesing nyumpul ya
Tapi Dede Udin tadi waktu digendong.
bau pesing nyumpul ya
Nih masih ada nih.

Masa Ustadz Musa ngompol di baju?
Suka ngarang aja.
Yaudah, Ustazah, saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.